Ada istilah extrajudicial killing atau proses pembunuhan di luar hukum kembali mencuat setelah Komnas HAM.
Menyerahkan sejumlah rekomendasi kepada kepolisian terkait dengan kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Sejumlah kasus extrajudicial killing pernah terjadi sebelumnya dan menjadi pembenaran di luar proses hukum atas dasar membela sesuatu.
Lantas, akankah rekomendasi ini justru berpotensi meringankan tuntutan kepada Ferdy Sambo?
Dikutip dari cnnindonesia.com, dalam kasus KM 50, kedua personel polisi yang menjadi terdakwa penembakan Laskar FPI divonis bebas.
Keputusan Majelis Hakim PN Jakarta Selatan memvonis bebas keduanya karena tindakan telah sesuai dengan standar operasional prosedur dari kepolisian.
Meski dinyatakan bersalah melakukan pembunuhan.
Sementara dalam kasus pembunuhan berencana terhadap Brigadir Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Dikutip dari detik.com, mantan Kadiv Propam ini diduga memerintahkan membunuh ajudannya demi menjaga dan melindungi marwah keluarganya.
Tuduhan ini pun diamini oleh Komisi Nasional Hak Asasi Manusia.
Yang menemukan dugaan kekerasan seksual Brigadir Yosua Hutabarat terhadap Putri Candrawathi di Magelang pada 7 Juli atau sehari sebelum Brigadir Yosua ditembak.
Setelah sempat dihentikan pada 12 Agustus lalu, Komnas Perempuan kembali meminta Bareskrim Polri menyelidiki dugaan pelecehan seksual yang dialami Putri Candrawathi.
Dengan mempertimbangkan hasil asesmen dari tim psikologi klinis dan LPSK.
Kami merekomendasikan kepada kepolisian untuk menindaklanjuti.
Tetapi tentunya dengan prinsip-prinsip.
Nanti Bu Ami bisa menjelaskan yang dibilang perempuan berhadapan dengan hukum.
Yang kedua, pembatalan penghentian penyelidikan itu adalah untuk laporan yang tanggal peristiwa tanggal 8.
Di pihak lain, kuasa hukum Brigadir Yosua mengeluhkan sejumlah pihak seperti Komnas HAM yang dianggap justru membela pelaku dan dianggap hanya memenuhi kebutuhan Polri.
Komnas jadi kerdil seperti itu.
Hanya mau memenuhi MOU dengan pihak kepolisian.
Dia tidak membangun moralitas legitimasi dengan keluarga korban.
Sementara itu, pengamat hukum dari Organisasi Pergerakan Advokat Nusantara, Petrus Celestinus, menegaskan.
Salah jika Komnas HAM menyamakan kasus pembunuhan Brigadir Yosua dengan kasus kilometer 50 Laskar FPI.
Tindakan polisi dalam kasus KM 50 dilakukan dalam keadaan terancam.
Sementara dalam kasus Brigadir Yosua.
Penembakan dilakukan di luar tugas negara.
Nah, kalau ini kan sudah bias ya, kalau orang mau membandingkan kasus kilometer 50 dengan kasus ini.
Mereka juga berdasarkan perintah undang-undang boleh melakukan tembak di tempat apabila kedudukan mereka terancam.
Beda dengan kasus ini.
Kalau kasus ini kan memang kejahatan yang dilakukan oleh sesama antara.
Antara aparat penegak hukum.
Antara atasan dan bawahan.
Yang di luar tugas negara.
Petrus menambahkan, hingga kini alasan adanya pelecehan seksual belum terbukti dalam proses penyidikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.